Hasil ini memastikan skuad Garuda menang agregat 12-0 usai menang 6-0 di leg pertama.
Bertandang ke Stadion Nasional Hassanal Bolkiah, Brunei Darussalam, Indonesia unggul 3-0 di babak pertama lewat dua gol Hokky Caraka di menit ke-6 dan 44.
Serta Egy Maulana Vikri di menit ke-42.
Di babak kedua, tim asuhan Shin Tae-yong kembali menambah 3 gol melalui gol Witan Sulaeman di menit ke-47.
Rizky Ridho di menit 63, dan Ramadan Sananta di menit 80.
Dengan hasil ini, Indonesia melaju ke putaran kedua dan akan bergabung dengan Irak, Vietnam, dan Filipina di grup F.